Kota Lama tetap menjadi magnet wisatawan di Semarang.
Di masa libur panjang, jumlah pengunjung ditaksir meningkat 30%.
Seperti terlihat Sabtu sore.
Warga dalam kota dan dari berbagai daerah datang menghabiskan waktu liburan.
Dengan bersuah foto dan melihat bangunan kota tua.
Seperti Gedung Marba, Gereja Blenduk, dan Taman Sri Gunting.
Kerumunan warga pun tak terhindarkan.
Banyak di antara pengunjung yang mengabaikan protokol kesehatan.
Dengan tidak memakai masker.
Tak hanya anak-anak, tapi juga pengunjung dewasa.
Mayoritas beralasan masker mengganggu estetika saat berfoto.
Ada juga yang berdalih tidak memakai masker hanya saat tidak di keramaian.
Ada orang kayak gini berani lepas gitu.
Jauh dari orang-orang lepas masker itu, Mas.
Kalau seandainya dekat ya saya pakai masker.
Tapi pengunjung lain beranggapan masker mengganggu saat swafoto adalah alasan yang dicari-cari.
Sebenarnya untuk foto iya sih. Ya.
Otomatis kan kepingin kelihatan wajahnya.
Nanti dipasang lagi gitu aja sih.
Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Semarang mengaku telah
Memperketat protokol kesehatan di tempat wisata.
Namun, minimnya kesadaran warga dan sulitnya pengawasan di area terbuka.
Seperti Kota Lama menjadi kendala.
Di tempat wisata lain pun kita berikan surat edaran kepada masing-masing pengelola.
Agar melakukan pemantauan secara intensif.
Bedanya kalau di tempat lain itu kan pintu masuk dengan keluar itu bisa dipantau secara ketat.
Sedangkan kalau di kawasan seperti ini, masyarakat bisa bebas berkunjung dari mana saja.
Nah, ini yang perlu kita galakkan.
Lagi pengawasannya.
Sejumlah petugas diterjunkan ke Kota Lama Semarang.
Untuk mengingatkan pengunjung memakai masker.